Hujan lebat yang mengguyur sejak Sabtu pekan lalu menyebabkan banjir dan longsor di sejumlah daerah di Jawa Tengah.
Sedikitnya ada 16 kabupaten kota di Jawa Tengah menjadi zona rawan bencana.
Menurut data Badan Nasional Penanggulangan Bencana, 16 titik yang menjadi zona rawan bencana.
Di antaranya Purworejo, Banjarnegara, Kendal, Sragen, Purbalingga, Banyumas, Sukoharjo.
Kebumen, Wonosobo, Pemalang, Klaten, Magelang, Wonogiri, Cilacap, Karanganyar, dan Kota Solo.
Kabupaten Purworejo menjadi daerah rawan banjir dan longsor terparah dengan korban jiwa terbanyak.
Hingga kini pencarian korban masih dilakukan.